Ratusan orang yang berasal dari berbagai kota di tanah air melakukan aksi damai.
Di depan gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mereka meminta Komisi Anti Rasuah untuk menyelidiki dugaan praktik korupsi di industri batubara.
Aksi damai yang dilakukan Senin pagi hingga siang ini berisi orasi dan aksi teatrikal dari para peserta.
Mereka menginginkan pengurangan penggunaan batu bara yang mereka anggap tidak ramah lingkungan.
Mereka juga meminta KPK untuk menyelidiki adanya dugaan praktik kotor dalam pengelolaan sumber daya batu bara.
Pihak KPK pun menerima balasan peserta untuk didengar usulannya.
Dua pimpinan KPK, Alexander Marwata dan Laude Muhammad Syarif, menemui langsung wakil peserta aksi.
Sampai ke hilir, mereka juga menjelaskan tentang banyak sekali proyek-proyek energi yang mengandalkan batu bara.
Tetapi di dalam prosesnya itu banyak sekali pelanggaran mulai dari penambangan sampai dengan pengangkutan.
Dan bahkan pembebasan lahan untuk proyek-proyek PLTU.